Seluruh tim balap MotoGP mulai mempersiapkan motor-motor yang akan digunakan para pembalap.
Pada hari pertama tes pramusim kedua di sirkuit internasional Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Komandan Lapangan MotoGP Mandalika, Marskal TNI Purnawirawan Hadi Cahyanto mengatakan,
Sehari jelang pelaksanaan tes pramusim MotoGP 2022, kesiapan sirkuit internasional Mandalika sudah cukup baik.
Hadi mengungkapkan dirinya fokus terhadap pengamanan kru dari Dorna Sport, tim balap dan para rider MotoGP.
Khususnya dalam pemberlakuan travel bubble di kawasan Mandalika.
Aktivitas liburan para pebalap MotoGP yang sebelumnya ramai diperbincangkan.
Disampaikan mantan Panglima TNI tersebut masih berada di sekitar penginapan.
Dan juga sirkuit yang berada dalam zona hijau penerapan travel bubble.
Masyarakat yang tinggal di lokasi tersebut sudah dilakukan random sampling PCR.
Untuk keamanan mereka dari bahaya terpaparnya COVID.
Dengan sistem travel bubble ini semuanya aman.
Memang itulah yang perlu ditanyakan langsung kepada saya bahwa kita lihat Novotel, ya.
Novotel ada pantai, halaman pantai itu apakah bukan bagian dari Novotel?
Itu adalah bagian dari halaman Novotel.
Sehingga mereka aktivitas di sana, sehingga itu adalah bagian dari green zone.
Demikian juga di Novotel ada beberapa hotel yang berdekatan.
Itu sudah kita bikin perimeter dan seluruh pegawai hotel.
Petugas hotel, kemudian supir, semuanya kita PCR.